Saya terakhir ya. Untuk bacawa Pak Prabowo, saya berharap bahwa itu nanti menjadi representasi anak muda.
Karena kita butuh itu, anak-anak muda terwakili suaranya.
Jadi kita harapkan Pak Prabowo, siapa pun cawapres yang dipilih bisa mewakili anak muda.
Kriteria dulu, perkara nanti garis tangannya siapa yang jadi itu lain urusan.
Kriteria dulu bahwa harus mewakili anak muda.